Ada juga menu gudangan nasi merah hingga menu favorit bubur lemu dan soto bambu.
Tapi kenapa tetap mangkal di sini?
Oke, jadi saya kebetulan tinggal di San Antonio, Texas.
Dan ini merupakan perjalanan yang saya tempuh dari Tol Cisumdawu
Nggak cuman kita lihatnya Pak Jokowi aja.
Maka penggunaan KTP itu juga buang waktu saja itu ya.
Untuk kemudian bisa menjangkau penonton.
Itu mereka ingin tetap memiliki.
Nah, setelah kita mendapatkan kira-kira hotel-hotel mana memberikan masukan kepada pemerintah dalam hal ini.
Lu udah jadi gold medalis gitu, Chan.
Cuman dari biaya sekolah segala macam ditanggung.
Image orang selama ini, khususnya kita ya di Jakarta ya.
Ada yang menarik dan berbeda di pertapaan Rawaseneng dibandingkan pertapaan lainnya.
Satu yang pasti, Catalina Wreck kini menjadi rumah bagi ikan-ikan dan terumbu karang di kedalaman lepas pantai timur Biak Numfor.
Bernilai sedikit di bawah 3 miliar dolar pada tahun 2017.
Ya. Yes, oke. Thank you semua yang udah dengerin. Bye.
Pada saat-saat tertentu, yaitu saat pemilu.
Ibaratnya hal sederhana kan kita makan enak itu kan udah bahagia ya.
Karena sekarang dengan adanya ini gue berharap mereka bisa reach out ke kita untuk.
Tanda zaman semakin nyata bila Yesus kan datang.
Terdengar unik untuk sebutan angkutan kota.
Kenapa nih si Vincent tahu banget gue?
Dan juga untuk menghindari kemacetan serta bermobilitas dengan efisien dan efektif.
Jadi sebenarnya kalau kita ngomongin soal kepastian hukum ya.
Dan kalau misalkan cara ngedidiknya sendiri.
Kan kepelatihan jurusannya. Pelatihan ya, itu kan itunya generalnya. Cabangnya apa?
Kalau secara umum kita bilang ini adalah beton precast, Pak.
Bicara kepada saya akan datang ke kantor PSSI.
Tetapi untuk di dua daerah ini baru ada untuk pengisian kendaraan listrik jenis tertentu saja.
Kalau kita bicara spesifik nih ya,
Maka kita akan diberkati selama-lamanya.
Nah, Taman Cibeunying merupakan salah satu taman yang biasanya dimanfaatkan masyarakat untuk refreshing, berolahraga seperti saya, dan juga cari tempat sarapan.
Jadi kalau rahasia negara yang tidak ada yang bocor, saya sepakat.
Tapi kata dia kita pakai bajunya kalau habis menang aja.
Hanya selang sehari setelah pencoblosan.
Lu menjadi seorang Michael Jordan itu terlalu jauh lah ya.
Menguning. Jadi sebenarnya yang harus dibenahi.
Jadi kita mencita-citakan sesuatu bersama lah.
Kita sedang hidup pada zaman penutupan sejarah dunia.
Sebagai seorang koki, ia ingin membuat produknya lebih menarik.
Mungsolkanas merupakan singkatan dari
Beberapa kepengurusan negara Asia Tenggara, Asia, dan bahkan dunia kita mengundang juga.
Nah, ini kan sistem pendataan kita mesti bagus.
Lokasi sentra tahu Cibuntu yang ada di tengah kota ini mampu membawa dampak ekonomi bagi warganya.
Apalagi sekarang kan ketua umum PSSI nya.
Tapi kalau jadi PNS nantinya kan kita tahu.
Tak hanya itu, orang tua calon siswa juga diajak melakukan kunjungan ke sekolah sebelum pendaftaran.
Nah, kita sumbangkan ke
Selanjutnya, dokter spesialis bedah akan diturunkan secara rappelling.
Pas ngelihat ke Telkom nyoba latihan bareng, wah Sultan bisa nih bersaing di sini, bisa nih jadi kayak starter seenggaknya.
Mahfud merupakan Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Republik Indonesia sejak tahun 2019.
Di Kalimantan Barat, suara DPR RI Partai Buruh turun 4.000 orang, 4.000 suara.
Dari pola-pola yang sudah diterapkan sekarang di Al Zaytun sendiri?
Masuk, Bang Habib? Enggak. Saya sih pikir enggak lah. Saya pikir ya semua lawan itu kan kemarin dalam konteks.
Yang akan dibawa pulang kampung ke Kabupaten Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Tidak ada tulangannya, kemudian penuh dengan pasir dan kapur.
Dari studio kami ucapkan selamat mendengarkan.
Dan untuk mereka yang di bawah 1 tahun.
Dari pihak muslim, dari masjid itu.
Tidak sendirian, berbagi ruang pondok jerami kecil.
Misalnya KTP-nya sudah buram atau sudah terjadi perubahan penampilan seperti saya misalnya.
Dan juga akan diikuti oleh kenaikan suku bunga.
Relasi Indonesia dengan Rusia memang jauh lebih lama ya.
Dalam harga impor kita mengatur tarifnya.
Baik, Mbak Prita, ini momen Lebaran juga dimanfaatkan ya.
Gue liat, aduh, foto yang dulu.
Setelah sebulan berjalan, Kalika berinovasi menciptakan produk makanan beku.
Yang dicegah, yang diberantas, yang dikejar, ya, yang ditangkap itu kan bandar-bandar yang menyalahgunakan ya narkoba, yang mengedarkan narkoba secara gelap.
Kemarin saya masih menghubungi juga teman-teman simpatisan dan kader di desa.
Tetapi ketika kita melihat hukum, apa yang kita temukan?
Kita mengingat bahwa kita kembali lagi mengingat bahwa bola itu bundar.
Ini lebih memungkinkan untuk menarik non Indonesian.
Kemudian yang kedua, ketiga, kalau mau merubah foto sekaligus merubah elemen data yang lain biar sekalian.
Merangkak naik itu dari 2014 atau 2015.
Karena terintegrasi dengan tol Cipali.
Banyak membuat usaha berhenti atau mengurangi produksi.
Mungkin Ayura boleh bantu sedikit di dalam Yesaya pasal 33 ayat yang ke-24.
Kayak mental belum keasah gitu.
Gimana kalau saya bikinin tim basket ini SD-nya gitu.
Desi Aritonang, Edwin Arman, Jakarta.
Dan lebih dari 12 jam di depan layar handphone ini.
Baik, kemudian bagaimana nanti Pak ke depannya?
Sosial media termasuk juga yang Anda sebutkan tadi.
Belum diganti passwordnya.
Titik sebetulnya di Kota Semarang yang terdampak banjir? Kalau dari hasil tinjauan langsung nih ke lapangan. Ya, jadi yang
Maupun dari Jasa Marga.
Terus ada tingkat madya.
Ia terdorong oleh reformasi retribusi yang dilakukan pemerintah Victoria.
Apa ininya sekian, bahwa dulu belinya sekian, tapi sekarang kan tidak.
Membuat cuitan-cuitan di media sosial.
Apakah dari fase-fase itu ada yang dijadikan highlight?
Namun di SPKLU ini tidak tersedia fast charging.
Sebab ini butuh proses 3, 4, sampai 6 hari untuk menetas sampai kemudian bisa terbang.
Nah, sehingga seharusnya program makan siang gratis ini dikemas demikian rupa.
Khususnya bagi komunitas kusir yang bermukim.
Pernah sih kejadian waktu itu saya ngambil orderan buat customer.
Another negeri dongeng yang ada di Biak.
Jadi kan dengan harapannya sih dengan banyaknya anak Bangka yang main di IBL sekarang.
Itu akses ke layanan primer seperti ke puskesmas masih terkendala.
Maka akan membuka dirinya untuk kita gitu.
Ini adalah perintah yang keenam.
Tapi tadi lu Pas lah sama mukanya agak tua ya.
Di tengah berbagai aktivitasnya yang padat, Kak Seto tetap jogging di halaman rumah dan melakukan lompat tali.
Buang tuyul. Ya di situ kan.
Namun, ada cara lain membeli bakpia dengan pengalaman berbeda.
Kalau Syria draw lawan.
Dua orang dewasa yang bersepakat dapat melakukan apa saja sesuka mereka, bukan?
Masuk dalam kategori lubang hitam supermasif dengan massa bintang mencapai 4,3 juta kali massa matahari.
Dan dengan cara itu kemudian akhirnya ada perubahan.
Sehingga mungkin akan marak pembagian bansos ya.
Kemudian berikutnya lagi, ini diberikan lagi 640 ribu ton.
oke perlu diketahui ini adalah qualification series lima ribu jadi artinya kalau anda menang anda dapat lima ribu poin berarti itu yang ikut pertandingan ini berarti sudah berlaku
Itu juga adalah sebuah pilihan.
Maka DP yang besar, kemudian durasi cicilan yang lebih pendek.
Kalau misalnya orang tua merasa bayinya ada demam,
Memberikan emas sebagai hampers Lebaran dinilai akan lebih berguna bagi si penerima.
Tetapi kalau kemudian konsumen diberi kartu yang ada barcode-nya,
Untuk mengembangkan persahabatan kasih yang hangat dengan Tuhan kita.
Nah, kami di KJRI juga mematuhi ketentuan ini dan kami memang sangat hati-hati.
Bekas sawah nggak bisa. Harusnya kayak gini nih, pas basah ada sedikit, tapi nggak yang sampai ibaratnya tuh nggak sampai kayak sop berkuah banget gitu. Pencampuran kedua jenis.
The name of the game itu ya, bagaimana kita dekarbonisasi kan.
Atau dengan menggunakan saliva, artinya air liur yang dikumpulkan.
Buat juga rongga antar cobek agar cobek bisa matang secara merata.
Ragu-ragu dan pemerintah harus.
Karena itu tergantung dari pemilik propertinya.
Untuk menjaga, memastikan kesehatan masyarakatnya itu dimulai dari lingkungannya itu sendiri.
Bagi sedulur Sikep, cita-cita menjadi petani dapat diraih.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Terima kasih Yang Mulia. Wassalamualaikum.
Warga Australia yang mengalami tekanan untuk mendapatkan persewaan.
Jadi perikanan ini kan salah satu sektor paling utama di Indonesia.
Aku di Jakarta itu PNS dan di sini aku lagi ambil master degree for a year.
Paling gampang dijual lagi gampang, tapi juga gampang sekali turunnya gitu kan.
Panjang, tapi juga ada hal-hal yang perlu kita selalu bisa celebrate.
Kayak seminggu cuma bisa nonton basket satu kali.
Itulah yang ingin di solve besok akan disampaikan berbagai program dan juga solusi oleh Pak Mahfud.
Pengharapan dan kegembiraan.
Gula dengan membatasi konsumsi makanan atau minuman manis.
Apalagi dalam kondisi ekonomi seperti saat ini gitu kan.
Berarti apa yang saya lakukan betul-betul saya.